Kamu kok main sendirian sih?
Untung kamu datang.
Aku sekalian mau cerita sama kamu.
Boleh ngomong sebentar?
Aku tahu kamu pasti lagi sedih.
Sama bapak kamu.
Mungkin mama itu cuma lagi emosi aja kali ya.
Masalah yang kemarin.
Tapi nanti kita bujuk Mama.
Kita minta baik-baik.
supaya bapak kamu boleh dateng
Pasti boleh lah mama itu dibujuk pelan-pelan.
Bapak kamu baik-baik aja nggak keadaannya?
Sebenarnya tadi malam.
Sama Bapak, Non.
Waktu kemarin saya disuruh belanja sama nyonya.
Saya mau dirampok, Non.
Dan tiba-tiba Satria datang.
Perampok itu nusuk perutnya Satria.
Astaga, ya ampun ya Tuhan, ya ampun.
Sebenarnya begitu ceritanya, Non.
Tapi terus keadaan Satria gimana sekarang?
Tadi malam Satria sempat kritis.
Tapi sekarang sih udah.
Udah sadar, Non, untungnya.
Ah, syukur deh.
Gak sih?
Kalau kamu tuh beruntung banget loh.
Beruntung kenapa, Non?
Yang cinta banget sama kamu.
Yang mau berkorban untuk kamu.
Sampai ngorbanin dirinya pun dia mau.
Itu bisa aja ya, Non.
Ya, setiap orang pasti akan.
Akan lakuin itu kok, Non, pasti akan.
Selalu menolong orang lain.
Gak juga lagi ya.
Gak semua orang mau ngelakuin itu loh.
Kalau Raka juga pasti akan melakukan hal yang sama untuk Non.
Jadi bengong-bengongan kan kita.
Langsung siap-siap berangkat ke kampus yuk.
Nanti terlambat lagi.
Aku ke sana.
aku ambil barang barang dulu oke
Kamu benar kan, Sat?
Udah gak kerasa apa-apa kan, Sat? Hah?
Sakit dikit lah mah.
Kamu tuh ngapain sih sampai ditusuk segala?
Ini, Pak, kan.
Ada preman nih, Pak, mau nodong.
Ya aku nggak terima kan.
Gue ditusuk sama dia.
Memang itu preman itu memang penyakit, Pa.
Papa dong cari solusi, cari ke lapangan pekerjaan untuk preman-preman itu.
Biar kerjaannya nggak nusuk anak orang aja.
Emangnya anak kita itu sate apa ditusuk-tusuk?
Nanti Papa minta bantuan polisi untuk mengusut masalah ini.
Biar premannya punya moral.
Kenapa? Kenapa, Sar? Kenapa lagi?
Pak, nggak usah diusut, Pak.
Pak, preman di Jakarta mah ribuan, Pak, susah nyarinya.
Kamu itu udah jadi korban, tahu nggak?
Kalau mama sama papa tahu.
Pasti mereka tambah nggak suka sama ayah nih.
Kalau misalnya ada yang jahatin aku,
Kamu bakal nolongin aku nggak?
Siapa yang mau jahatin kamu?
Aku tuh inget sama ceritanya Ayah.
Ayah tuh hampir dirampok sama orang.
Tapi ya udah untung aja ada Satria.
Sampai Satria yang ketusuk sama perampok.
Terus sekarang gimana?
Ya udah untungnya sih kata ayah.
Udah sadar, udah mendingan lah.
Cuman ya beruntung lah Ayah.
Ada orang yang cinta banget sama dia.
Sampai mau ngorbanin nyawanya buat dia.
Ya, apalagi dia udah tahu.
Ayah bentar lagi mau nikah.
Pasti berat banget ya.
Satria kok nggak ada, Mas?
Ya Satria.
Ya mungkin aja dia lagi.
Lagi ke mana gitu?
Pasien di sini yang namanya Satria ke mana ya?
Oh, pasien yang tadi di sini sudah pulang, Mas.
Wah, saya kurang tahu tuh, Mbak.
Mungkin pulang sendiri kali, Mbak.
Kebetulan tadi yang jaga pas bukan saya.
Oh ya udah kalau gitu makasih ya, Sus.
Pasti dia sungkan harus lama-lama di rumah sakit.

Kalau biaya rumah sakit ini besar.
kalau biaya rumah sakit ini besar
Padahal semua kan udah dibayar sama Mas Erwin.
Sayang aku nggak pernah tahu selama ini Satria itu tinggal di mana.
Kan aku jadi nggak bisa bantu ngerawat Satria di rumahnya.
nah ada makanan tuh
Ada makanan tuh.
Ada yang perlu Agung bantu?
Bos mau makan?
Gaya lu kayak banci, lu ngapain sih begitu?
Agung begini supaya bos cepat sembuh.
Biar bos ngerasa punya suster pribadi, bos.
Oh, bos mau makan?
Sini Agung suapin ya.
Duh, sini bos.
Bos tuh gimana sih?
Iya, tapi kan bos nggak boleh banyak bergerak, ntar lukanya kebuka loh.
Bandel nih bos yuk.
Udah di sini sini ya.
Kan kecil gue digituin.
Gua makan sendiri biar tangan gua nggak pegel nih.
Dari tadi tidur mulu gua.
Oh, bos pegel.
Udah gue ngurutin ya.
Ya, kita nabung kan nggak kalah.
Ini patah kemarin.
Bos kutusuk gara-gara nyelamatin cewek, Bos.
Kok lo tau?
Tenang aja, Bos.
Agung gak akan pernah bilang sama bapak sama ibu.
Gue nyelamatin cewek gebetan gue.
Tapi sekarang bukan gebetan lagi sih, Gung.
Tinggal 2 hari lagi dia mau nikah.
Kalau hari ini udah lewat berarti satu hari lagi dia menikah.
Gue nggak tahu.
Aku nggak tahu.
Dan sekarang lo keluar.
Ya, lo keluar, gue mau istirahat ya.
Iya, ya udah. Tapi kalau bos ada perlu apa-apa,
Telepon Suster Agung ya.
Lo besok pakai baju badut.
duduk luar sana luar sana
Bos. Ya, iya, Non.
you tunggu wait
You tunggu, wait, wait, wait.
Kita mau ke kampus lah, mau kuliah.
You nggak penting gitu.
You dilarang keras you.
Keluar pagar juga dilarang keras you.
Loh, kok I jadi ngomong Jawa begini?
Ay, ya itu, I kebanyakan sama you.
You itu sudah mau menikah.
You nggak boleh keluar dari rumah ya.
I udah panggil semua ahli-ahli untuk merawat muka you sama body badan you.
Supaya body badan you itu delicious.
Ya you kuliah aja sana sendiri.
You cari perhatian melulu, you.
Pokoknya you nggak boleh ke mana-mana.
Dia nih yang nggak boleh ke mana-mana.
Ya udah terserah.
You mau jalan-jalan di pasar juga.
I nggak peduli.
Ma, Ma, Ma, ada apa lagi sih, Ma?
Yuk masuk yuk.
Kamu nganterin Ayah kan?
No jalan-jalan today hari ini.
En.
you masuk ayah masuk

Besok Ayah nikah sama kakaknya Talita.
Berarti aku bakal kehilangan ayah buat selama-lamanya.
Kamu kok main sendirian sih?
Nggak kerasa besok aku udah mau nikah loh sama Mas Erwin.
Biasanya orang kalau mau nikah kan.
Rasanya itu deg-degan.
Rasanya itu bahagia.
Tapi kenapa aku nggak ngerasain hal seperti itu ya?
Kayaknya ada yang ngeganjel di hati aku.
Masa aku mulai ragu sih?
Rasanya aneh aja.
Kalau aku mau nikah sama.
Orang yang udah aku anggap kakak aku sendiri.
Kan aneh ya.
Mas Erwin tuh udah kayak kakakku sendiri.
Aku nggak bisa berbuat apa-apa sekarang.
Harus jalanin ya.
Cipu temenin aku ya.
Aku gak mau maksa kamu kalau kamu ragu.
Aku sendiri nggak yakin.
Yakin.